Kenapa aku nggak nyadar dari awal kalau semua ini gejala penyakit yang serius?
Seharusnya aku tahu. Seharusnya aku tahu.
Kapan saya bisa bertemu dengan pasien?
Secepatnya, dok. Secepatnya.
Rumah saya bukan tempat Anda bisa ngapelin pacar Anda setiap saat.
Bukan begitu, Bu Retno.
Saya harus ketemu sama Dewi, ini urusan penting sekali.
Cinta itu tidak pernah berhutang.
Dan selagi Tuhan masih memberi nyawa buat aku, aku akan selalu ada buat kamu.
Tante, tante sakit ya?
Kok tangannya dingin?
Pucet begitu kayak orang nggak dikasih makan seminggu.
Bu Dewi gak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa, belum sarapan aja.
Langsung pulang, Abi makannya di rumah aja nggak apa-apa ya.
Kan udah dicariin sama Oma.
sini biar kita bantu
Gimana kalau hari Minggu nanti kita jalan-jalan lagi makan es krim?
Tapi nggak ajak Tante Dewi ya, Pa.
Kamu gak suka sama Tante Dewi?
Aku suka kok sama Tante Dewi.
Oma sama mama gak suka.
Kalau Cherry baik sama Tante Dewi.
Yang ada.
Ntar Cherry dimarahin mama.
Kamu tau dari mana kalau misalkan Oma gak suka sama Tante Dewi?
Oma sama Mama sering marahin Tante Dewi.
Dan sama mama, Cherry nggak boleh manggil tante ke Tante Dewi.
Cherry bolehnya manggil Bibi Dewi.
Ya ampun, Nisa.
Cherry terpaksa manggil Bibi Dewi di depan Mama.
Ya tapi kalau mama nggak ada, Cherry ya manggilnya Tante Dewi.
Eh iya, Pa.
Ini dirahasiain ya.
Jangan kasih tahu Mama.
Ternyata Cherry nggak terpengaruh sama ajaran jelek dari mamanya.
Papa minta kamu selalu baik-baik ya sama Abi, sama Tante Dewi juga.
Karena mereka itu masih saudara kamu.
Papa pokoknya bangga banget sama kamu.
Tapi kita ke restoran ya.
Ya udah, kita makan ya.
Gak bisa dikasih kesempatan buat keluar sebentar.
Tadi benar-benar di rumah sakit aja kok, Ma.
Pinter banget cari alasan kamu.
Uma punya kabar gembira buat Abi.
Oma udah telepon sama dokternya Abi.
Katanya Abi udah boleh mulai sekolah.
Ini Oma dibantuin sama mama kamu loh.
Reva.
Mama Reva yang bantuin supaya kamu bisa sekolah yang bagus.
Kamu nanti satu sekolah sama Cherry.
Untung ada Reva.
Kalau kamu, mana bisa kamu sekolahin Abi di sekolah yang mahal?
Terus kapan Abi mulai sekolahnya, Oma?
Besok pagi ya, Abi mulai sekolah.
Pokoknya Abi tenang aja deh.
Nanti Om Oding sama Tante Dewi yang ngawal ke sekolah.
Abi harus janji nanti sekolahnya yang pinter.
Supaya jadi hebat kayak Papa Bayu.
Papa Bayu tuh selalu juara kelas loh.
Pokoknya bener-bener kebanggaan Oma.
Oke, sekarang Abi istirahat aja dulu.
Bayu pasti bahagia sekali melihat anaknya sudah bisa sekolah.
Seandainya aja Bayu masih hidup.
Aku mau bilang terima kasih sekali lagi.
Membantu Abi, Abi bisa sekolah.
Abi bahagia sekali pastinya, Ma, karena ini keinginan dia sejak dulu.
Stop bersikap seolah-olah kamu itu ibu.
Kamu itu bukan apa-apanya Abi.
Ganteng banget dah Abi.
Om Oding jadi ingat waktu Om Oding sekolah dulu.
Persis kayak Abi begini, gagah bener dah kalau pakai seragam.
Emang Pak Oding pernah ngerasain bangku sekolah?
Kata gue makan tuh bangku sekolah.
Pakai dirasain segala.
Ada-ada aja nih bibi.
Kirain makan bangku sekolah.
Tasnya aja keren, Pak Odi.
Cie, yang mau sekolah.
Seneng banget Tante liat kamu pakai seragam.
Jangan sedih gitu dong, Bu.
Nanti Bibi juga ikut sedih.
Lihat Abi mau sekolah.
Katanya sekolahnya SD favorit.
Katanya juga uang pangkalnya jutaan.
Kalau tetap bersama aku.
Mana mungkin aku sanggup memberikan pendidikan yang terbaik untuk Abi.
Aku sudah mengambil keputusan yang benar.
Masa depan Abi dan kebahagiaan dia adalah segalanya untukku.

Kamu lihat kan? Sudah terjadi.
Kenapa aku nggak nyadar dari awal kalau semua ini gejala penyakit yang serius?
Seharusnya aku tahu.
Seharusnya aku tahu.
Kapan saya bisa bertemu dengan pasien?
Rumah saya bukan tempat Anda bisa ngapelin pacar Anda setiap saat.
Bukan begitu, Bu Ratno.
Saya harus ketemu sama Dewi.
Ini urusan penting sekali.
Soalnya ini berurusan sama kesehatan.
Pergi dari sini.
Pergi atau saya lapor polisi.
Saya mohon kerjasamanya, Bu Retno.
saya harus ketemu sama
Saya akan telepon polisi. Ibu.
Please, saya harus ketemu sama Dewi.
Ini penting sekali.
Kalau polisi terlibat.
Aku malah jadi susah membantu Dewi berobat.
Saya akan pergi dari sini sekarang.
Siap, Bu.
Ayo dong Dewi, jawab dong teleponnya.
Mas, kamu kok cuti gak bilang-bilang sama aku sih, Mas?
Emang kenapa aku harus ngomong kalau aku mau cuti?
Ya ampun, kok jutek banget sih.
Aku tuh juga telepon loh ke rumah kamu.
Tapi kata pembantu kamu, kamu gak ada.
Aku punyo hidupan.
Dan tidak semua urusan dalam hidup aku harus share sama orang lain.
Iya, itu benar kok, Mas.
Kebetulan sekarang kan kamu lagi cuti.
Jadi sepertinya kita juga bisa langsung menikah.